Tan IBL Amarta Hangtuah melakukan latihan perdana bersama pasca pemerintah memperbolehkan kegiatan olahraga dengan protokol kesehatan.
Seiring dengan surat Kemenpora dan manajemen Liga Basket Indonesia dengan keluarnya protokol berolahraga di tahap pertama masa transisi COVID-19.
Tim IBL Amarta Hangtuah menggelar latihan pertama mereka dengan tim.
Latihan ringan dilakukan di Mes Klub Amarta Hang Tuah dengan mengikuti protokol kesehatan yang berlaku.
Yaitu dengan melaksanakan jaga jarak, satu bola satu pemain, mencuci tangan setiap sebelum dan sesudah berlatih.
Porsi latihan tidak terlalu berat. Latihan ditekankan pada teknik dan akurasi tembakan.
Cara latihan tetap sama dalam arti ya kita kan ada rapid test setiap 2 minggu sekali.
Dan kita juga anak-anak latihan juga kita kumpul semua. Jadi nggak ada yang paling dua orang lah yang di luar.
Jadi latihan tetap seperti biasa, cuma latihan di mes.
Jadi protokol kesehatan masih tetap setiap mau latihan cuci tangan, setelah latihan cuci tangan.
Tetap jaga kondisi dalam arti ada lapangan kita latihan individual skill, ada gym kita latihan untuk tetap penguatan.
Ada beberapa kali kita coba latihan endurance di sekompleks ini aja. Jadi untuk menyikapinya seperti itu.
Selain mulai berlatih, klub Amartha Hangtuah juga menyambut baik rencana manajemen Liga Basket Indonesia.
Melanjutkan liga tanpa pemain asing.
Klub Amarta Hang Tuah memiliki rekor baik satu tahun terakhir.
Dua kali Hang Tuah mencapai final pada laga pemanasan dan Piala Presiden tanpa pemain asing.
Jadi ajang buat semua pemain lokal khususnya Hang Tuah nih. Soalnya di dua turnamen sebelumnya di Jogja dan di Solo.
Itu kita bisa kasih pembuktian ke manajemen dan mungkin ke penonton yang ngikutin kita.
Bahwa kita juga di dua turnamen sebelumnya kita bisa jadi finalis.
masa pandemi covid sembilan belas

Seperti ini memang menyulitkan bagi semua klub dalam berlatih.
Terlebih bola basket merupakan olahraga kontak fisik erat.
Diharapkan demi membantu memutus rantai penularan COVID-19.
Para manajemen klub dan manajemen liga mengikuti semua protokol kesehatan yang telah dibuat oleh pemerintah.
Randy Putrama, Softan Herdiagama, Jakarta.